Empat titik jalur kereta api di kawasan Desa Cibalung, Kecamatan Cijeruk, Kabupaten Bogor, Jawa Barat mengalami longsor pada Rabu kemarin.
Diduga hujan dengan curah hujan tinggi menjadi penyebab longsor.
Untuk sementara jadwal perjalanan kereta Bogor Sukabumi hanya bisa melayani jalur Sukabumi Cigombong dan sebaliknya.
Dari hasil pemeriksaan petugas KAI, tebing penyangga bantalan petak rel ambrol sepanjang 10 meter dengan kedalaman sekitar 7 meter.
Diduga hujan deras pada beberapa hari terakhir menyebabkan tebing rel longsor.
Selain memeriksa, tim PT KAI juga akan melakukan perbaikan menyeluruh di empat lokasi longsor tersebut.
Untuk sementara, KA Pangrango hanya bisa melayani jalur Sukabumi Cigombong dan sebaliknya.
Setidaknya tercatat 44 titik rawan longsor di jalur Bogor Sukabumi ini.
Kalau dari Bogor sampai Sukabumi itu menurut data kami untuk longsor itu sekitar 44.
Dan kami selama ini sudah menempatkan beberapa pegawai kami yang disebut pegawai penjaga rawan.
Penjaga daerah lawan.
Itu di kami sudah tetapkan dan ini juga berkat dari kesigapan teman-teman kami di lapangan.
Akhirnya ini bisa diketahui lebih awal.